Motor saya jangan diambil.
Motor saya jangan diambil. Jangan, Tang, ini motor saya, Tang. Ini motor saya. Tatang. Motor saya jangan diambil.
Doi, bisa diem gak?
Kalau enggak marante kamu.
Iya doi, Pak Ustadz Kemet.
Sampai mana tadi?
Pak Ustadz apa Tata?
Udah deh, jalan aja deh, Kum.
Daripada mak senewan sama Idoy.
Ya udah, Mak. Assalamualaikum.
Kum, kum, dipanggil emak lagi.
Ada apa, Mak?
Ih, nggak tahu, Kum.
Kamu ngomongnya nggak usah keras-keras.
Kalau ketemu Aceng suruh pulang.
Cucu.
Meni kangen sama kamu, aduh.
Cucu kangen sama Entut.
Entut mah ada.
bentar lagi juga datang
aku mau balik
gak bisa berada di rumah
Alhamdulillah.
Yang ngelamar kerja kemarin kan ya?
Kalau gitu masuk atuh yuk.
Oh, tadi situ udah ngopi di rumah, cuy.
Tapi kalau teh sih boleh.
Berarti satu aja, cuy.
Kalau nggak salah, nama kamu teh Pepi.
Ini cucu, dia agen juga di sini.
Dia udah pengalaman kerja sama Cece.
Nanti kamu harus banyak belajar dari cucu.
Ya masa tuh kamu diganti, ada-ada aja kamu mah.
Nah, Pepi, nanti Cica akan ajarin kamu cara bikin skema gaji sama bonus. Ya.
Jadi sebelum nanti kamu kerja, Cece bakal training kamu dulu selama seminggu.
Gimana caranya kamu bisa menghadapi orang di lapangan kalau nggak di training dulu?
Nah, nih ya.
Ada buku, ini buku panduan.
Kamu harus baca, kamu pelajari supaya kamu bisa.
Kalau kamu udah bisa menguasai satu buku itu.
Siapa juga bisa kamu berangkatin keluar.
Cek, ada yang perlu cuy kerjain lagi nggak?
Kalau kamu mau berangkat dagang ya nggak apa-apa, berangkat aja.
Ya udah kalau begitu cuy jalan dulu ya.
Oh ya, Cu, kayaknya kamu harus pergi ke Cinangka deh.
Cece denger di sana lagi musim kering.
Jadi banyak panen yang gagal.
Nah, kalau kamu ke sana, Cu, siapa tahu banyak dapet calon TKW.
Iya, Ce, siap.
Eh, kamu udah makan belum?
Maaf Bu, saya mau memeriksa kehamilannya Bu Koswara.
Duduk, Bu Dokter, Bu Iin.
Vitamin sama obat-obatannya masih ada, Bu Koswara?
Udah habis kalsiumnya.
Kok kalsiumnya udah habis gak bilang sama saya?
Kok gak datang ke klinik, Bu?
Bu, vitamin dan juga obat-obatan yang Bu Koswara minum itu.
Gak sepenuhnya untuk kebaikan Bu Koswara.
Tapi itu juga untuk pertumbuhan dan perkembangan bayi yang ada di dalam rahimnya Bu Koswara.
Emangnya Bu Koswara nggak mau punya bayi yang sehat?
Ya kepingin atuh.
Ya makanya kalau kepingin itu kalau kalsiumnya habis datang ke klinik.
Minta sama Bu Iin.
Ya udah, sekarang Bu Koswara bisa rebahan, biar saya periksa dulu.
Periksa di kamar Denny aja.
Mana si Akum sama Idoy?
Lama banget tempatnya Ciyoyo.
Si Aceng pakai pergi lagi.
Motor saya jangan diambil.
Motor saya jangan diambil. Jangan, Tang, ini motor saya, Tang. Ini motor saya. Tatang. Motor saya jangan diambil.
Astagfirullahaladzim. Masih belum bangun juga.
Nin. Nin, bangun Nin, udah siang. Nin.
Nyetak laporan bulanan PKK bulan kemarin.
Giliran ngurusin PKK aja semangat bener.
Kenapa nggak dibubarin aja sih PKK-nya?
Nambah-nambahin kerjaan aja.
PKK itu penting, banyak gunanya.
Saya masuk dulu.
Dari tadi kamu pergi.
Dari tadi saya pergi sama aku.
Ini baru pulang.
Iya, saya tahu. Tadi kan saya lihat.
Seru juga filmnya, Ceng.
Lagi main game, Doi.
Iya, saya tahu. Kan tadi kamu udah bilang.
Wah, seru filmnya, Ceng.
Ih, jangan kamu halangin, Ceng, saya mau lihat.
Ah, kamu sih ah, gangguin aja ah. Udah.
Ah, kamu mah pelit, Ceng.
Aceng nonton film seru, Kum.
Main game, Kum.
Kamu udah lihat filmnya, Kum?
Ah, kamu mah jahat, nggak ngajak-ngajak.
Aceng bukan nonton film, Doi.
Aceng sedang main game.
Main game itu bukan judul film.
Permainan yang ada di dalam HP.
Sabar pisan jelasin ke dia.
Kamu mau bohong, Ceng.
Tadi kamu bilang film, ternyata permainan.